Anda kembali bersama kami di redaksi. Mantan Ketua Umum Partai Demokrat Anas Urbaningrum.
Bebas dari Lapas Sukamiskin, Bandung, Jawa Barat pada siang ini.
Salam sejahtera untuk kita sekalian.
Salam, Om Swastiastu.
Alhamdulillah hari ini 11 April 2023 dengan diantar oleh kepala sekolah saya ini.
Pak Kalapas, Pak Kundrat Kasmiri, Pak Kadivpas.
Ini beliau juga pernah jadi kepala.
Sekolah sebentar di sini.
Dan kita semua, saya dapat berdiri di tempat ini untuk mengikuti program yang tadi sudah disampaikan oleh Pak Kalapas.
Yakni cuti menjelang bebas untuk 3 bulan ke depan.
Yang pertama saya
Ingin menyampaikan terima kasih tak terhingga kepada
Pak Kalapas, Pak Kepala Sekolah, dan seluruh jajaran.
Yang selama ini sudah.
Istilahnya membina ya Pak ya.
Membina saya dan kami semua yang ada di dalam.
Sampai pada masing-masing.
Pada titik bebas atau merdeka.
Itu satu hal yang.
Tidak mungkin saya lupakan.
Yang kedua, terima kasih pada teman-teman, sahabat-sahabat yang hadir.
Saya harus menyebut beberapa di antaranya.
Ya, Saan Mustopa tambah glowing hari ini.
Kemudian sahabat saya dan adik saya ini Rifki Karsayuda.
Ada adik-adik PPHMI.
Ada adik-adik Cipayung.
Dan tentu saja di belakang saya pasti wajahnya sangat dikenal.
Ini sahabat saya Gede Pasek Suardika.
Dan banyak yang lain.
Mana saja.
Saya sungguh terima kasih karena kehadiran saudara-saudara sekalian.
Di halaman Lapas Sukamiskin ini buat saya.
Bukan memposisikan saudara-saudara saya ini pada tempat di halaman hati saya.